Halo, Assalamualaikum, selamat sore teman-teman yang lagi nyaksin ngobrol bareng CNN Indonesia di @cnnindonesia TV.
Kali ini saya Heranof Al Bashir, anchor CNN Indonesia, akan mencoba untuk berbincang dengan salah satu narasumber yang sore ini akan saya undang.
Dewan Redaksi CNN Indonesia TV, Bu Desi Anwar, yang akan berbincang mengenai COVID-19 tak kunjung usai.
Nah, mungkin teman-teman nanti akan bertanya ke Desi Anwar selaku Dewan Redaksi CNN Indonesia TV, kenapa COVID-19 di Indonesia
Tanah air ini masih saja masih banyak angka positif terkonfirmasi hingga hari ini. Data yang saya himpun dari gugus tugas percepatan COVID-19.
Angkanya sudah tembus 51.427 positif corona hingga pukul 15.30.
Sore ini. Meninggal dunia 2.683 dan sembuh 21.333 dengan 5 provinsi dengan kasus terbanyak di Jawa Timur.
Ini kejar-kejaran antara Jawa Timur dengan DKI Jakarta angkanya. Jawa Timur ini di peringkat pertama dengan 10.901 kasus.
Dan DKI Jakarta 10.796. Kita harapkan angka ini semakin turun nantinya, eksponensial.
Dan 5 provinsi dengan angka kematian tertinggi masih dipegang oleh Jawa Timur.
Dan 5 provinsi dengan angka kesembuhan yang paling atau tertinggi berada di DKI Jakarta.
Kemudian Jawa Timur menyusul di peringkat kedua.
Saya akan langsung sapa dan akan menerima request dari Bu Desi Anwar selaku Dewan Redaksi CNN Indonesia TV.
Yang akan bergabung pada kesempatan pada hari ini pukul 17.30 waktu Indonesia Barat.
Saya akan mencoba.
Menunggu Bu Desi Anwar yang akan bergabung pada sore hari ini dengan CNN Indonesia.
TV. Halo, selamat sore Bu Desi. Hai Her, apa kabar?
Gimana? Assalamualaikum, Bu Desi. Waalaikumsalam.
halo selamat sore bu desi
hai her apa kabar
Ya, maaf mengganggu waktu Bu Desi ini dengan kesibukan di CNN Indonesia ya.
Transmedia. Kalau sekarang kan, nah iya, kita kan sekarang bisa di mana aja, bisa siaran di mana aja pakai.
Bu Desi, sebelum kita mulai saya mau nunjukin dulu angka positif ya.
Hingga pukul 15.35 ini data terbaru yang kita himpun Litbang Sian Indonesia atau dari gugus tugas.
Sumbernya konferensi pers dari Ahmad Yuryanto ini tembus di angka 51.427 positif corona.
Dan angkanya kejar-kejaran antara Provinsi Jawa Timur dan DKI Jakarta.
di mana jawa timur masih tertinggi nih dua sembilan ratus satu
sedangkan dki jakarta dua sembilan ratus sepuluh
sedangkan dki jakarta dua sembilan ratus sepuluh
sedangkan dki jakarta dua sembilan ratus sepuluh
Sedangkan yang kematian tertinggi di Jawa Timur.
Kemudian DKI Jakarta menyusul di peringkat kedua dan lima provinsi dengan angka kesembuhan tertinggi.
Kali ini dipegang oleh DKI Jakarta dan juga menyusul dengan Jawa Timur.
Nah, Bu Desi, dengan angka 50 tembus di angka 50 ribu lebih.
Apa yang salah dengan Indonesia sebenarnya?
Dari sudut pandang redaksi CNN Indonesia TV seperti apa?
Ya, sebenarnya ini bukan masalah salah dan benar.
Ini kan semua kan sudah diprediksi dari awal.
Bahkan lebih lagi kalau kita lihat beberapa modeling yang dibuat ya.
Misalnya dengan laju pertumbuhan sekian banyak dan jumlah orang yang di testing dan di tracing itu bisa diperkirakan pada bulan April, Mei, kemudian Juni, Juli.
Itu kan sudah diprediksi yang ada namanya kan modeling.
Dan memang yang kita carikan istilahnya kurva yang tertingginya.
Itu sendiri. Jadi.
Masih dengar di sini, Bu Desi. Ya.
Oke, ya. Jadi kalau menurut saya itu nggak harus dikhawatirkan, ditakuti.
Tapi sekarang itu bagaimana.
Karena menurut saya itu percuma ya melihat angka-angka ini tidak ada istilahnya efek positifnya.
Karena ini kan semua sudah bukan saja diprediksi, seharusnya sudah disiapkan.
Kita tahu bahwa angka ini sampai adanya vaksin ya COVID ini pasti akan terus meningkat.
Dan angka ini akan terus meningkat bila jumlah yang dites juga semakin meningkat.
Bila jumlah yang semakin dites juga semakin meningkat, yang di tracing juga semakin meningkat.
Jadi wajar saja, apalagi Indonesia ini kan populasi 270 juta orang, sebenarnya angkanya masih konservatif.
Nah, kita lihat sekarang yang terjadi di seluruh dunia itu trennya itu sama.
Kenapa trennya itu sama dan semakin meningkatnya itu lebih lagi karena lockdown, PSBB di mana.

Direlaksasikan.
Nah, bahkan di China pun ya, di China pun ini kita kelihatan sudah masuk misalnya second wave.
Begitu pula di Korea Selatan dan sempat juga di Singapura.
Nah, yang sebenarnya sangat mengkhawatirkan kalau kita lihat dari segi peta dunianya.
Itu adalah negara-negara yang masih berkembang itu sekarang sudah mulai.

Kalau dulu kan kita negara-negara yang sudah berkembang ya, seperti ya Korea Selatan, kemudian Taiwan, kemudian Eropa, Italia, dan juga Amerika Serikat.
Nah, Indonesia middle level country lah, tapi sekarang sudah masuk ke misalnya Afrika dan Latin Amerika.
Kita lihat angka di Brazil itu luar.

nah ini yang menurut saya justru yang mengkhawatirkan kenapa

Karena di negara-negara yang masih berkembang seperti Afrika dan Amerika.

Ya, yang sekarang secara ekonominya itu lagi turun adalah kesediaan dari fasilitas medis itu kan tidak ada.
Tidak lengkap, kurang, nakesnya juga kurang.
Nah, kalau ini nanti siklusnya sementara vaksinnya belum ditemukan.
Itu nanti akan dari Afrika kemudian kembali lagi nanti ke China, kemudian kembali lagi ke.
itu nanti akan dari afrika kemudian kembali lagi nanti ke china kemudian kembali lagi ke eropa
eropa kemudian kembali lagi
Bulan lagi musim dingin.
Ini akan terus menerus berputar.
Itu bisa terinfeksi.
Jadi kalau pertanyaannya apa yang salah?
Sebenarnya bukan masalah salah.
Salah atau tidak.
Dari angkanya kita sudah prediksi.
Kita lakukan itu dari awal.
Ketika kita memahami.
Dari awal bahwa angka angka ini.
Akan meningkat. Kita tahu.
Bahwa setelah bulan puasa.
Dan orang mudik itu.
Kita lihat sekarang DKI.
Bukan jadi pusat lagi.
Tapi sudah berpindah ke.
Jawa Timur kan?
Sudah pindah ke Sulawesi Selatan.
Yang harusnya disiapkan.
Dipikirkan dari awal.
Bagaimana memitigasinya dan menyiapkan.
Yang tidak memiliki.
Tidak memiliki jumlah medis, tenaga medis.
Tidak memiliki tempat tidur.
Rumah sakit dan lain sebagainya.
Yang sebanyak yang ada.
Di kota-kota besar.
Jadi seharusnya ini.
Yang sudah disiapkan.
Tapi kalau melihat angka angka ini memang dari seluruh dunia.
Terus menerus meningkat.
Dan justru trennya itu mengkhawatirkan.
Karena banyak sekarang.
Yang menularkan itu adalah.
Yang dan tertular adalah anak-anak muda.
Antara umur 20 dan 30 tahun.
Karena mereka yang paling aktif keluar.
Mereka yang tidak.
Paling sulit disuruh untuk melakukan social distancing.
Dan mereka yang mau tidak mau harus kerja dan produktif.
Tapi senada dengan apa yang Ibu katakan.
Bu Desi katakan tadi kalau.
Masih mengenai kurangnya.
Nakes ya di beberapa daerah kita.
Ambil contoh Jawa Timur itu.
Surabaya mengaku masih kekurangan nakes.
Artinya ini masih ada problem.
Problema yang terjadi di daerah gitu ya.
Semakin masifnya angka COVID-19 yang terjangkit di Jawa Timur.
Kita ambil contoh yang masih menduduki angka paling.
banyak positif covid sembilan belas di sana
oh pasti makanya ketika
jakarta itu menjadi pusat
seharusnya psbb nya atau pembatasan atau karantina wilayahnya itu harusnya dilakukan di sana

Seharusnya PSBB-nya atau pembatasan atau karantina wilayahnya itu harusnya dilakukan.
Jauh lebih ketat lagi.
Karena Jakarta itu kan memiliki relatif.
Fasilitas kesehatannya kan jauh lebih memadai.
Jumlah rumah sakitnya kan juga jauh lebih banyak.
Dan juga di sini.
Istilahnya tempat tempat yang dikonversi untuk menjadi pusat pusat COVID itu juga ada.
Makanya idealnya dari awal itu.
Lockdown atau karantina wilayah itu harusnya diberlakukan jauh lebih ketat lagi.
Tapi karena kita memasuki bulan Ramadan.
Dan kemudian juga orang mudik.
Dan juga karena banyak pekerjaan yang hilang.
Ini salah satu dampak dari yang paling krusial di dalam COVID ini adalah.
Ya, pekerjaan semakin tidak ada.
Sehingga mau tidak mau orang juga mudik.
Ini kan sudah diantisipasi.
Pasti COVID ini akan merambah ke daerah.
Nah, kalau memang sudah merambah ke daerah.
Sudah memasuki daerah.
Problemnya juga kan pasti jauh lebih sulit untuk ditangani.
Karena yang seperti saya katakan tadi kita ketahui kan.
Jumlah tenaga medisnya juga kurang.
Fasilitasnya juga kurang.
Dan kemudian dari aspek social distancingnya juga jauh lebih sulit untuk dilakukan.
Dan ini yang menurut saya itu yang akan menjadi problem.
Karena walaupun COVID ini.
Ya, tidak memilih siapa.
Tidak milih pandang bulu yang namanya dari manusia ke manusia.
Tapi dampaknya yang kena.
Itu sangat berbeda.
Misalnya orang yang usianya lebih tua rentan.
Dan memiliki sudah mengidap lebih banyak penyakit.
Mereka yang lebih rentan.
Tapi juga yang ekonominya jauh lebih lemah misalnya karena tidak.
Oleh sebab itu tidak bisa melakukan social distancing.
Dan di rumahnya juga tidak bisa melakukan social distancing.
Jadi dampaknya ini tidak equal.
Penyakitnya itu sendiri equal ya.
Bisa siapa pun kena.
Tapi dampaknya tidak equal.
Karena dari segi orang yang sehat, profil yang sehat dan yang tidak sehat.
Di sini ada indikator-indikator yang sifatnya juga ekonomi, sosial.
Dan juga individu kesehatan dari orang-orang itu sendiri.
Nah, ini yang saya lihat terjadi.
Potret bukan saja di Indonesia tapi di dunia.
Di mana ketika memasuki negara negara yang masih berkembang.
Itu dampaknya akan jauh lebih terasa.
Dan jumlahnya juga bisa jauh lebih tinggi.
Oke, kalau melihat payung hukum yang sudah disediakan oleh masing masing kepala daerah.
Ini pakar epidemiologi mengatakan kalau Jawa Timur ini masih terdapat sanksi yang belum tegas.
Karena banyak sekali warga yang tidak menggunakan masker.
Sehingga angka positifnya juga semakin meningkat di sana.
Sehingga Pak Jokowi dalam kunjungannya kemarin itu sempat mengatakan, Bu Desi,
Tokoh masyarakat ini dihimbau juga untuk dalam hal sosialisasi.
Penggunaan masker itu sangat penting di masyarakat.
Apakah memang tokoh masyarakat ini juga harus dilibatkan?
Dalam himbauan kepada warga untuk tetap sadar melindungi diri dengan menggunakan APD.
Katakanlah masker dan juga membawa hand sanitizer ke mana-mana.
Ya, Hertadi menggunakan kata yang sangat krusial di sini.
Sadar. Karena dalam menghadapi COVID ini kesadarannya itu sangat penting.
Kita lihat saja di Amerika Serikat, misalnya presidennya sangat tidak mau menggunakan masker.
Karena di sana penggunaan masker itu keluar harus pakai masker, pakai face shield.
Itu dianggap sebagai sesuatu yang nggak asik gitu.
Jadi orang sengaja tidak menggunakan masker sebagai statement politik.
Ya, karena kalau pakai masker itu, wah, ini kan bukan budaya kita.
Emangnya kenapa harus pakai masker? Dan untungnya di kita tidak demikian.
Kalau orang masih dikasih tahu harus pakai masker, ya rata-rata orang pakai masker.
Cuman kan kedisiplinan itu balik ke masing-masing individunya, Her ya.
Yang namanya orang disuruh di mana pun itu pasti tidak didengarkan.
Mau ada sanksi apa pun ya, orang itu ya memang pada intinya tuh.
Harus dipaksakan, tapi semakin dipaksakan biasanya semakin tidak dilakukan.
Jadi mereka hanya melakukannya misalnya kalau ada otoritas yang di depan mata baru mereka melakukannya.
Tapi kalau pada dirinya mungkin mereka tidak disiplin.
Kesadaran ini sangat penting dan harus dilakukan bukan top down.
Kenapa bukan top down? Kita sudah lihat tidak terlalu berhasil.
Imbauan imbauan ini itu tidak selalu berhasil.
Tapi harus mau tidak mau itu lahir dari basis masyarakat itu sendiri.
Basis komunitas ya. Kalau hanya disuruh-suruh merasa lah ini kan bukan buat kepentingan kita.
Itu kan kepentingan orang lain, toh kita nggak. Jadi banyak ini alasan untuk tidak melakukannya.
Jadi mau tidak mau kesadaran ini harus dibangun dari tingkat komunitas.
Karena ini berdasarkan individu dan individu yang bergerak dengan dalam komunitasnya masing-masing.
Jadi percumalah kalau ini semua top down, imbauan, kemudian sanksi yang harus dihidupkan.
Apakah itu mau pakai selebritis atau tokoh masyarakat.
Iya, penting sebagai contoh-contoh.
Tapi ini harus dilakukan dari tingkat paling kecil di neighborhood itu sendiri.
Dari tingkat RT-nya, dari tingkat RW-nya, mungkin ada semacam sense of we're in it together.
Sense of belonging bahwa ini masalah loh yang kita hadapi.

Dimulai dari kesadaran komunitas itu sendiri. Tapi kalau lingkungan komunitasnya itu sendiri tidak
Merasa bahwa COVID ini bermasalah, ya, bukan sesuatu yang mengkhawatirkan, itu juga sulit gitu. Makanya.
Ini harus terus menerus dilakukan dari tingkat komunitas bahwa loh ini nanti ada yang kena loh.
Di situ. Kalau ada yang kena, ini yang harus kita lakukan. Jadi harus dimulainya itu dari tingkat.
Neighborhood karena di situ yang paling kenal satu sama lain. Kemudian dari segi datanya siapa yang
Paling kena imbas akibat COVID ini juga lebih paling diketahui karena kita lihat kan juga sekarang.
Ini misalnya bantuan BLT atau bagi-bagi sembako itu tidak kena sasaran, kenapa? Ya karena yang
Pegang data siapa orangnya, siapa yang pegang data siapa gitu. Seharusnya semua ini kan dilahirkan.
Dari basis komunitas itu sendiri. Saya rasa kalau.
Komunitasnya itu kita cari misalnya yang ada best practices, pasti banyaklah contoh-contoh yang.
Peduli misalnya, itu bisa dijadikan contoh gitu. Tapi kalau dari top down itu akan sulit karena.
Ini seolah-olah, this is why should I listen gitu. Baik, Bu Desi, ini ada komentar dari
Yang nonton pada sore hari ini. Sebentar, saya akan coba.
Oke, ini the question dari Romi Hamdani 13. Ketidakpatuhan warga dan sense of urgency ini.
Memang ditentukan pemerintah atau memang secara inherent masyarakat susah untuk memahami?
Tanggapan Bu Desi? Iya, mungkin banyak yang merasa iya habis orang Indonesia.
Ya, mereka tidak akan melakukannya kecuali sampai mereka merasakannya itu sendiri. Ya, jadi.
Mungkin kalau sakit ya merasa tidak loh, saya kan nggak sakit, jadi.
Jera lah istilahnya. Jadi mungkin aspek kejeraan ini juga sesuatu yang makanya saya lihat.
Kenapa mau diberikan sanksi, diberikan denda dan lain sebagainya.
Itu kan lebih ke aspek kejeraannya.
Tapi saya melihat harusnya begini ya.
Kalau dengan pemerintah, ya pemerintah saya lihat kan sudah melakukan berbagai macam cara.
Dan mengeluarkan berbagai macam peraturan.
Tapi kenapa kok tidak sempurna?
Kuncinya itu karena COVID ini untuk memeranginya atau menghadapinya.
Itu memang yang diperlukan itu kebutuhan kedisiplinan secara individu.
Karena ini transfernya itu dari orang ke orang, bukan dari pemerintah ke masyarakat.
Nah, ini yang harus mau tidak mau kita tuh semua harus pahami ini sudah bulan Juni.
Kalau ada orang yang masih tidak paham mengenai penyakit ini atau apa yang menyebabkannya.
dan lain sebagainya
Konsekuensinya serta dampaknya menurut saya ya hampir bisa dikatakan tidak ada.
Cuman mungkin reaksinya itu sudah saking lamanya satu tidak peduli.
Tapi ada yang mungkin merasa bahwa ya antara pilihan kena COVID atau.
Nggak makan atau nggak kerja itu jauh lebih penting.
Mereka tidak bisa bekerja gitu.
Jadi yang saya katakan tingkat resikonya itu kan yang mengelola kan masing-masing sesuai dengan keadaannya.
Tapi kalau kita terus diingatkan, disadarkan bahwa yang namanya COVID ini.
Itu adalah tanggung jawab kita masing-masing.
Ya minimal kalau keluar ya pakai masker, karena para ilmuwan itu sudah membuktikan kalau kita menggunakan masker.
Itu mengurangi kans kita untuk menulari dan ditulari.
Kalau kita menjaga jarak itu mengurangi kans kita untuk mendapatkan penyakit itu.
Ini kan sebenarnya kan simple simple saja.
Tapi nggak usah dijadikan ini semacam pandemi stres atau pandemi ketakutan juga.
Kita pakai akal sehat saja lah.
Kalau misalnya ada hujan.
Di luar kan kita bawa payung.
Kalau kita sudah tahu ada penyakit di luar ya kita lindungi diri.
Apakah memang itu harus pakai semacam regulasi itu dari top down dari pemerintah?
Menurut saya tidak.
Semua orang kan tanggung jawab terhadap kesehatannya diri sendiri.
Mulai dari situ.
Mulai mengambil langkah langkah yang untuk memproteksi diri.
Untuk memproteksi keluarganya.
Untuk memproteksi.
Lingkungannya.
Kalau semua melakukan itu.
Sebenarnya apa pun bisa dilakukan.
Makanya protokol kesehatan ini juga harus.
Nggak bisa setengah-setengah juga.
Ini angkanya semakin lama semakin meningkat.
Bisa karena testing sama tracingnya semakin banyak.
Atau memang karena jumlah penularannya juga semakin banyak.
Nah, kita sebagai masyarakat sudah.
Mungkin belum sampai kepada.
Puncak dari penyakit ini sendiri, tapi dari segi puncak udah.
Fed up, sudah bosan, sudah nggak peduli.
Mungkin lebih cepat kita sampainya dari puncak COVID-nya.
Itu sendiri. Ya, Bu Desi.
Saya beranjak dari omongan Bu Desi.
itu memang mungkin bust
Banyak. Ini sama halnya dengan.
Apa yang diungkapkan oleh.
Yang berasal dari University Putra Malaysia, Prof. Bimo Artejo.
Tadi saya sempat japrian dengan beliau, minta pendapat.
Prof, angka 50 ribu tembus di Indonesia, komentarnya seperti apa?
Komen saya simpel saja, Heranov tidak akan berhenti di angka 50 ribu.
Masih akan naik selama protokol kesehatan terus dilanggar.
Negara Eropa sudah mengalami resurgence kasus COVID 2 minggu ini.
Berarti COVID masih ada dan menunggu masyarakat lengah.
Masih banyak kasus COVID yang nggak terdeteksi.
Indikasinya sebelum Juni kita tes 10.000 sampai per hari, kasus positif sekitar 500-an per hari.
Sekarang kita tes 20 ribu sampai sampel per hari, kasus positif seribuan per hari.
Berarti banyak kasus COVID-19 yang tidak terdeteksi.
Dan ini hanya bisa diketahui kalau jumlahnya tesnya diperbanyak.
Sesuai dengan apa yang Bu Desikan tadi. Mungkin tracingnya sudah mulai diperbanyak di tanah air.
Tapi kalau misalnya sekarang kan sudah mulai dilonggarkan.
Taruhlah Indonesia juga sudah.
Mulai dilonggarkan, terus nanti mulai menerima.
Misalnya Eropa juga dilonggarkan, kemudian negara-negara tetangga juga sudah mulai dilonggarkan.
Amerika Serikat juga sudah dilonggarkan.
Yang terjadi adalah kita kan membuka perbatasan perbatasan.
Dan misalnya pariwisata juga sudah dimulai lagi.
Ya, ini pasti akan balik lagi.
Karena penyakit ini kan tidak mengenal yang namanya border.
Semakin banyak orang yang lalu lalang, semakin tinggi.
Tapi sekarang bicara mobilitas internasionalnya.
Sementara di dunia bagian lain itu juga tingkat COVID itu tidak berkurang.
Mungkin konsentrasi benuanya sudah berpindah.
Bukan lagi di Eropa, tapi sebentar lagi sudah masuk ke misalnya Amerika Selatan.
Akan masuk misalnya ke Afrika atau bahkan India.
Itu berarti kan nanti akan dimulai lagi.
Ini tidak akan berhentinya sebelum pertama vaksin itu ditemukan.
Dan kedua mungkin juga ada obat-obatan yang bisa mengurangi dampaknya.
Tapi tidak kalah pentingnya adalah bisa tahu nanti COVID yang masuk itu juga sudah melakukan mutasi.
Mungkin bisa, siapa tahu bisa lebih ganas lagi.
Ini namanya kan kita berperang dengan sesuatu yang sampai saat ini.
Ini akan ke mana lagi ini?
COVID-19 di Indonesia ini strainnya tuh agak berbeda loh dari yang dari Wuhan, dari China.
Dan mungkin yang strain yang ada di Jakarta juga bisa berbeda dengan strain yang ke Jawa Timur.
Mungkin yang kena infeksi dari orang yang datang masuk dan yang kena dari komunitas itu sendiri.
Saja berbeda.
Masih it's still a mysterious.
Kalau menurut Dewan Redaksi CNN Indonesia TV.
Apakah benar pemerintah ini tidak punya ketegasan antara pusat dan daerah ini jalan masing-masing atau jalan sendiri-sendiri?
Bu Desi? Khairul Nurman nih responnya.
Begini ya, karena ini kan dari awal pusat-pusat dari COVID ini kan juga tidak merata.
Sehingga mau tidak mau kan harus ada pertama prioritas penanganan.
Saya lihat kan sudah bagus ya ide ada gugus tugas percepatan penanganan COVID itu sendiri.
Tapi karena ya yang daerah yang kena, yang terdampak itu berbeda-beda, dan setiap daerah juga, setiap provinsi kan diberikan prioritas istilahnya untuk menanganinya secara sesuai dengan kebutuhan masing-masing.
Ini kan berarti ada beda.

Atau mungkin beda cara atau beda sense of urgency yang dirasakan.
Misalnya sense of urgency di DKI lebih tinggi misalnya daripada yang di luar.
Ya wajar karena lebih banyak misalnya di pusatnya itu di DKI.
Nah, masalah koordinasi ini menurut saya dalam hal yang paling penting seharusnya dan dilakukan lebih awal ini.
Mulainya tuh memang harusnya tuh dari komunitasnya itu sendiri.
Nah, ini sebenarnya kuncinya itu justru pemerintah daerah.
Karena pemerintah daerah itu paling paham mengenai daerahnya.
Tapi lebih penting lagi dari pemerintah daerahnya itu dari level yang lebih kecil lagi.
Level distrik yang lebih kecil lagi.
Level misalnya dari kabupaten, terus kemudian ada level kecamatan, kemudian dari level kelurahan, dan kemudian ada level ini komunitas gitu.
Jadi kalau dikatakan ya tidak ada komunikasi dan lain sebagainya ya bisa dikatakan.
Bisa ya, it makes sense gitu.
Seharusnya yang saya lihat dari awal ya, keputusan-keputusan penting untuk melakukan lockdown ini itu diberikan wewenang kepada bukan masing-masing daerah dari segi provinsi.
Tapi justru dari neighborhoodnya itu sendiri.
Misalnya ada neighborhood dari kelurahan yang merasa, oh, ada yang terinfeksi di sini.
Ya, mereka.
ya mereka bisa berinfeksi
eh,
Berinilah memutuskan untuk melakukan karantina untuk daerahnya itu sendiri.
Yang saya lihat ini kan sudah mulai dilakukan waktu itu kan.
Buat portal, orang tidak boleh keluar masuk dan lain sebagainya.
Seharusnya ini bisa membantu.
Jadi kolaborasi itu penting sekali.
Tapi pemahamanan mengenai daerah itu yang paling tahu ya, paling tahu warganya mau tidak mau itu kan daerah daerah sendiri.
Harus komunikasi itu terus menerus dilakukan ya, dan saya lihat memang di sini mungkin ada.
Hal-hal yang sifatnya agak ego sektoral juga. Oh, ini wewenang pusat, hanya pusat yang mengatakan.
Boleh misalnya ya kalau daerah boleh untuk PSBB daerahnya, tapi kalau untuk sudah lewat.
Batas provinsi dan lain sebagainya kan tidak bisa daerah masing-masing yang melakukan. Nah, seharusnya.
Komunikasi dan juga kerjasama ini bisa jauh lebih digunakan. Tapi kita banyak kok model-model yang.
Seharusnya kita bisa tiru. Seperti yang di China itu kan, di Wuhan itu mereka betul-betul hanya.
Mengkarantina satu area, tapi setelah komit untuk mengkarantina semua kemudahan, fasilitas, apakah
Itu orang boleh masuk ke sana, tidak boleh keluar rumah dan lain sebagainya, makanan disediakan.
Kemudian surveillance dilakukan, dan kemudian siapa yang boleh keluar misalnya untuk belanja sekali.
Seminggu itu semua diatur. Tapi berarti apa? Ini kan berarti harus ada kemampuan untuk melakukan.
Surveillance itu ada kemampuan untuk melakukan testing, tapi lebih lagi kemampuan untuk
mengetahui siapa siapa saja yang tinggal di situ dan kemudian untuk mengatur keadaan di sana juga
Dan kebutuhannya itu apa apa saja. Nah, di kita kan mungkin dari segi data saja kan menjadi masalah ya, Her ya.
Data yang untuk bagi bagi bantuan dan lain sebagainya, orang yang perlu nggak dapat, orang yang.
Nggak perlu dapat, ini kan berarti ada sesuatu yang masih susah gitu untuk diterapkan secara.
Komprehensif. Kalau dari redaksi Dan mungkin juga ya kapasitas.
Lihat pemerintah sudah bisa melakukan testing sampai 10.000 per hari, tapi 3 bulan.
Pertama kan jumlah yang dites kan sangat sangat kurang ya, tracing juga. Nah, untuk melakukan tracing.
Kan berarti harus punya dasarnya, harus bisa, karena tracing ini kan harus dilihat movement.
Orang orang yang bersentuhan atau berkomunikasi dengan yang positif.
Nah, ini kan memerlukan data, teknologi, dan cara.
Cara cara tersendiri kan, tidak gampang kan melakukan tracing.
Baik, Bu Desi, ini dari yang nonton nih menanggapi.
Seperti yang nggak ada komunikasi yang terjadi, tidak seperti yang.
Bali. Perdana Menterinya bilang apa, besoknya Premier State-nya sudah siap.
Disesuaikan dengan kondisi state-nya. Dari DMCP.
Iya, ini memang di tempat yang
Memang ada komunikasi ya, Bu?
Ya, dan juga infrastruktur dari pemerintahan itu sendiri.
Kita tuh negara negara besar dengan sistem kenegaraan yang berlapis-lapis lah istilahnya.
Beda dengan China.
Itu data itu semua dimiliki.
Surveillance itu dimiliki, dipusatkan.
Jadi kalau dari pusatnya gaungnya A itu sampai ke ujung-ujung itu semuanya itu A.
Jadi tidak ada salah tafsir di situ, tidak ada langkah main jalan sendiri.
Itu tidak ada karena ada kepemusatan.
Kepemusatan karena memang negaranya itu berbasis centralized gitu.
Kita lihat juga di negara yang berhasil itu seperti Singapura.
Kenapa? Ya karena pertama itu negaranya kecil dan itu.
City state dan mudah untuk melakukan apakah itu testing, tracing, tapi juga surveillance.
Dan mengontrol daerah yang populasinya itu kebanyakan hanya 4 juta orang.
Yang mereka mungkin agak miss itu ketika mereka ini ada bukan second wave ya, peningkatan COVID.
Tapi di daerah tempat banyak migrant ya, pekerja.
Tapi secara keseluruhan mereka tuh mudah sekali.
Dengan teknologi, dengan smartphone, orang self isolating atau quarantine di rumah itu bisa dicek.
Mereka harus telpon, harus dicek apakah mereka betul-betul di rumah dan mereka sanksinya itu jelas.
Ini bisa dilakukan karena negaranya secara sistem itu gampang.
Nah, kita lihat juga misalnya ya di negara Korea Selatan atau Taiwan, mereka punya protokol sejak mereka kena SARS.
Ya, 10 tahun yang lalu.
Nah, kalau di Indonesia ya kita untungnya itu, untung ruginya dalam ini mungkin lebih banyak ruginya negara demokrasi.
Di mana punya wewenang masing-masing dan juga mungkin punya istilahnya keengganan.
Taruhlah kalau dari kabupaten atau bupati yang enggan mendengarkan gubernurnya.
Kalau gubernurnya juga enggan mendengarkan pusat.
Itu kan selalu ada kompetisi.
Kompetisi antara daerah.
Karena masing-masing juga mereka dipilih secara demokratis.
Jadi mereka punya merasa berhak untuk menjalankan sesuatu sesuai dengan.
Loh, ini kan daerah saya dong paling tahu. Gitu.
Nah, syukur syukur kalau misalnya kita punya pemerintah daerahnya itu yang memang sadar.
Yang punya strategi, yang punya cara untuk.
Nah, kita lihat ada beberapa daerah yang cukup bagus menjelaskan kepada masyarakatnya.
Memberi informasi yang baik.
Memberikan jalan keluar yang jelas.
Nah, satu lagi yang bisa dijadikan contoh di mana demokrasinya tidak berjalan dengan baik dalam.
Itu ya jelas ya Amerika Serikat misalnya.
Oh, paling parah dalam penanganannya.
Dan sekarang malahan semakin meningkat lagi jumlahnya.
Dan negara yang mungkin pemerintahnya juga nggak terlalu peduli.
Ya nggak apa-apa sih kena COVID ya kena COVID saja.
Itu bukan urusan gitu.
Jadi makanya jumlahnya itu meningkat.
Paling tidak di kita di Indonesia.
Semua orang peduli, ingin melakukan yang terbaik.
Cuman saya rasa ini bukan masalah pemerintah.
Ini masalah kesehatan.
Kesehatan itu ada di tangan kita masing-masing.
Taruhlah begini, hari gini misalnya dengan adanya COVID.
Kalau masih kekeh ingin ngerokok misalnya.
Atau tidak hidup dengan mencoba hidup sehat.
Itu kan sama saja dengan membahayakan diri sendiri.
Jadi bukan salah siapa-siapa.
Kalau kita tidak sehat itu.
Cuman kalau masalahnya kenapa pemerintah itu jadi penting.
Kalau kita tidak sehat.
Kalau kita sakit dan harus ke rumah sakit.
Dan yang ke rumah sakit itu secara bersamaan itu berbondong-bondong.
Sehingga kapasitas rumah sakitnya itu tidak memadai.
Nah, itu yang jadi problem.
Kalau orang sakit ya sakit saja ya nggak apa-apa.
Setiap orang kita banyak sekali kok penyakit di negeri ini.
Tapi sakit pada waktu yang bersamaan.
Dan membahayakan nakes kita.
Sehingga jumlah tenaga medis yang tumbang atau meninggal.
Karena penyakit ini sehingga nanti mungkin lebih.
Lebih banyak lagi pasien yang tidak bisa ditangani.
Nah, ini yang menjadi masalah.
Ini sebenarnya ke depannya.
Ya mau tidak mau.
Yang namanya kesehatan itu harus jadi prioritas.
Dari spending untuk membangun rumah sakit.
Atau juga untuk menciptakan dokter dokter lebih banyak.
Suster yang lebih banyak.
Carer yang lebih banyak.
Karena penyakit penyakit ini akan terus menerus datang pasti.
Yang namanya pandemik.
Kita kan tidak tahu.
Dan yang saya lihat contohnya seperti di India atau di Afrika ya.
Lockdown itu bahkan menjadi jauh lebih berbahaya.
Karena di sana masih banyak penyakit lain yang harus dihadapi.
Seperti TB ya, tuberculosis. Kemudian malaria.
Itu mereka masih mengalaminya.
Sehingga kalau mereka misalnya melakukan lockdown.
Atau akses terhadap untuk vaksinasi.
Kan sekarang kan kalau orang.
Orang self isolating kan males kan keluar untuk melakukan vaksinasi dan lain sebagainya.
Malah ke dokter gigi saja kan sudah tunggu dulu lah gitu.
Ini berarti apa?
Berarti penyakit penyakit lain itu.
Dan jauh lebih fatal.
Itu mereka harus hadapi.
Kita mulailah dengan diri kita sendiri ya.
Apakah kita sudah melakukannya?
Apakah kita sudah melakukan self distancing yang baik?
Selalu menggunakan masker.
Kita peduli kalau pulang ke rumah.
Apalagi kalau di rumah ada orang tua ya.
Atau orang yang tidak sehat.
Apakah kita ya itu kita mulai dari situ saja.
Jangan harus ada undang-undang yang.
Kalau tidak ada undang undang.
Tidak ada regulasi.
Itu kan sama saja dengan membahayakan diri sendiri.
Bu Desi, saya tertarik dengan yang menjadi kritikan publik saat ini adalah lomba dari Kemendagri.
Ada perlombaan dari Mendagri.
Bagi kepala daerah yang bisa.
Menekan penyebaran COVID-19 ini akan diberikan hadiah.
Kalau tidak salah.
Uang tunai ya ke daerah tersebut.
Ini dikritik oleh DPR juga karena lebih baik anggarannya ini diberikan kepada.
Warga masyarakat yang membutuhkan COVID-19 saat ini yang terdampak gitu.
Bagaimana redaksi CNN Indonesia TV menanggapi ada kritikan publik?
Ada perlombaan dari Kemendagri ini.
Iya, kritikan publik itu sangat wajar ya.
Sekarang kita kan bicara masalah prioritas.
Sekarang tuh prioritasnya tuh apa sih?
Ini kan saja distraction.
Kita tahu sekarang yang namanya perekonomian kan juga semakin lama kan semakin terpuruk.
Apa yang mau di achieve?
Tujuannya itu kan apa yang
Yang dilombakan itu dengan tujuannya itu apa?
Dan kemudian kan jumlahnya kan cukup besar.
Menurut saya ini distraction ya.
Seharusnya banyak cara untuk kita menangani COVID ini.
Kalau saya dalam arti apresiasi, yes.
Apresiasi mungkin ada daerah yang istilahnya daerah yang hijau, kuning, merah itu.
Terus kemudian ada peringkat.
Itu kan saja kan sudah untuk menimbulkan kepercayaan kepada satu daerah.
Itu kalau misalnya ada diberikan warna hijau atau kuning.
Kalau merah masih dalam.
Yang parah gitu.
Kan nggak harus uang kan?
Maksudnya apresiasi itu bisa banyak yang kita lakukan.
Kita lihat misalnya pemerintah daerah mana yang paling cukup kreatif dalam penanganannya.
Dan masyarakatnya juga tampaknya jauh lebih patuh dalam menjaga kesehatan, lebih disiplin.
Okay, maybe like some kind.
Of acknowledgement ya penting supaya orang merasa ada sense of urgency-nya.
Tapi kalau dari segi.
Ya, mau diambil dari mana itu uangnya?
Ini saja uang yang untuk menangani perekonomian akibat COVID ini saja kan berapa ratus triliun yang sudah harus disisihkan.
Jadi ini banyak cara lah.

Everything is about money.
Tapi apresiasi itu menurut saya itu perlu.
Apresiasi perlu, tapi dengan tidak dalam bentuk uang gitu ya.
Lebih baik prioritas ke perekonomian. Iya.
Banyak kok cara untuk ini.
Kita lihat saja ada peta peta warna berdasarkan keberhasilan dari pemerintah daerah masing-masing untuk menjaga supaya daerahnya itu.
Bu Desi, ya kita dengarkan ini pertanyaan dari Pelita Silalahi.
Boleh bertanya, Kak, boleh banyak Kak, boleh banyak.
Boleh bertanya nih maksudnya.
Tidak. Bagaimana cara untuk menumbuhkan solidaritas penanganan COVID-19?
Nah, solidaritas ini penting.
Dan solidaritas ini saya lihat ketika masa COVID-19 ini banyak sekali yang memperlihatkan solidaritasnya.
Kita cukup bangga ya. Dan ini merupakan fenomena di mana kita juga bisa membanggakan diri lah.
Bahwa budaya gotong royong, budaya peduli, budaya empati itu banyak sekali inisiatif-inisiatif.
Yang keluar dari komunitas, dari masyarakat, ingin berbagi, ingin memberikan, ini peduli terhadap nakes misalnya.
Ada beberapa inisiatif untuk memberi makan para nakes yang kerja begitu keras dan juga untuk membagi bagi sembako.
Saya lihat itu banyak banyak sekali dan seharusnya inilah yang terus menerus kita pupuk.
Yang saya harapkan juga mungkin sekarang dari segi komunitasnya.
Bisa menggalakkan kesadaran untuk ya kalau melihat orang nggak punya masker mungkin saling mengingatkan.
Atau kalau misalnya tidak melakukan social distancing, atau misalnya ada yang ingin punya hajatan atau kumpul rame-rame.
Mungkin saling mengingatkan dengan inilah, kita jangan egois lah istilahnya. Mungkin kita sendiri harus saling mengingatkan.
Mungkin udah lama nih kangen ingin ketemu ketemuan ya, tapi ya tahan dulu deh.
Atau paling tidak kita melakukannya di tempat yang bukan di ruangan tertutup.
Karena ini semua tuh berbasis human interaction, human relationship yang nggak harus apa tuh, kita mulai dari diri kita sendiri, dari keluarga sendiri.
Kalau misalnya punya kangen ya sama orang tua, sama nenek ya, tapi jangan dululah dikunjungi gitu.
Atau yang misalnya kalau ada ada yang sakit, ya baru iya. Yang baru lahiran juga jangan dikunjungi dulu, kasihan babynya.
Kalau ada yang wah kan orang kan wah ini dia sakit, yuk kita kunjungi ke rumah sakit, tapi jangan dulu lah.
Karena ternyata justru lebih membahayakan atau mas baru mau melahirkan ingin ketemu dengan ya kita tahan diri lah.
Karena kita nggak tahu kan dampaknya yang namanya virus kita nggak bisa kelihatan kan.
Jadi each one of us, kita we have to be our own.
Self government ya. Kita.
Jadi government pada diri kita sendiri.
Itu dulu lah.
Ini ada yang menarik ini saya lihat. Dari situ, oke.
Apakah setelah PSBB dicabut?
Ada PSBB, nggak ada PSBB. Dia.
Yang ada sekarang itu.
Mungkin bisa jadi endemik kali ya. Iya.
Waktu COVID-nya masih satu.
Tingkat ketakutannya di masyarakat.
Paranoia, stresnya kan tinggi.
Nah, sekarang COVID-nya makin tinggi.
Paranoia ininya, stresnya dan lain sebagainya udah justru.
Jadi tidak peduli sekarang.
Bahkan ya sudah lah, kalau kena ya kena, kalau enggak ya.
Syukur gitu. Jadi menurut saya ini.
Ya, harus pintar-pintar.
Mitigasi lah terhadap penyakit ini.
Berdamai dalam arti.
We know it's there, let's do something gitu.
Kita mulai dari diri sendiri.
It's not going anywhere.
Sampai mungkin vaksinnya sudah ada.
Dan nanti juga kalau vaksinnya sudah ada.
Apakah semua orang akan bisa mengaksesnya?
Apakah vaksin itu juga.
Akan ditemukannya di Indonesia duluan, enggak kan?
Ini semua orang ini sekarang membutuhkan nih, lagi menunggu ini.
Ada 7 miliar nih.
Paling lama 2 tahun ya, 2022 dunia.
Ya, siapa tahu mungkin ketika vaksin ini.
Datang ke masuk ke Indonesia ya, kecuali kita sendiri bisa menemukannya dengan waktu yang cepat.
Dan bisa mendistribusikannya.
Dan membuatnya seperti vaksin-vaksin yang.
Dulu yang kita miliki ya.
Smallpox, cholera, polio dan lain sebagainya ya.
Ya itu, tapi itu kan tidak bisa besok.
Sampai vaksin itu ditemukan ngapain kan?
Kan kita masih harus tetap bekerja.
Harus tetap hidup.
Harus tetap ekonomi mau tidak mau masih harus tetap jalan.
Iya, pandemi ini justru menunjukkan bobroknya berbagai sistem yang ada.
Dan ketimpangan yang makin menganga.
Ini statementnya yang belum terbacakan di atas tadi, Mbak Desi.
Ya, betul sekali.
Tidak, sistemnya masih belum betul gitu di tanah air kita.
Ya, sistemnya masih belum betul di tanah air.
Dan masih belum betul di mana mana.
Di mana ada ketimpangan yang drastis.
Di Indonesia ini karena masih banyak ketimpangan.
Di tempat yang ketimpangannya lebih kurang.
Itu masih bisa dimitigasi dengan fasilitas yang jauh lebih memadai.
Semakin besar jurang ketimpangannya.
Makanya di Indonesia itu bisa menjadi masalah.
Ya, karena ketimpangan di Indonesia ini jauh lebih besar.
Daripada misalnya ketimpangan yang di negara negara ASEAN yang lainnya.
Karena kita negara yang ekonominya itu paling terbesar.
Mau tidak mau gap antara ketimpangan ekonomi ini juga semakin.
Di Amerika Serikat itu negara di mana ketimpangannya itu juga sangat sangat lebar.
Seperti jurang sehingga kita kelihatan sendiri.
Ya, walaupun negaranya itu maju berkembang.
Tapi banyak orang yang hidupnya juga miskin.
Dan tidak memiliki akses terhadap kesehatan.
Tidak memiliki asuransi kesehatan.
Di situ yang paling banyak menderita adalah masyarakat kulit hitam.
Dan juga masyarakat yang.
Miskin dan di daerah daerah yang.
Yang fasilitas, semua fasilitasnya itu kurang.
Itu sudah kelihatan.
Bukan karena virusnya itu milih-milih berdasarkan politik dan etnisitas dan lain sebagainya.
Tidak. Ini lebih karena ya itu.
Indikator-indikator seperti siapa yang bisa work from home.
Itu pertama, di mana dia punya home.
Punya home yang memadai.
Dia punya akses terhadap internet.
Dia bisa bekerja dari rumah karena jenis pekerjaannya memungkinkannya untuk bekerja di rumah.
Ini saja sudah membedakan antara yang pekerja yang bisa work from home.
Dan yang tidak bisa work from home karena dari segi home-nya tidak memadai.
Tapi dari segi pekerjaannya juga bukan berbasis di mana bisa dilakukan lewat Zoom.
Atau lewat webinar.
Ya, tapi memang harus bekerja.
Nah, ini saja sudah membedakan.
Kedua, dari segi ekonomi.
Kesehatan ini kan kuncinya itu adalah asupan nutrisi.
Kemudian yang sering olahraga.
Misalnya, atau yang makan makanannya makanan sehat.

Ini tuh kelihatan dari segi background ekonominya juga.
Tapi kalau sering olahraga rame-rame ke CFD juga nggak benar kan?
Kan kemarin sudah ada.
Saya lihat bahkan justru sekarang CFD ya. 5 orang yang terjangkau.
Sekarang saya lihat justru CFD itu bukan olahraga.
Itu untuk kumpul kumpul.
Jadi ini orang akhirnya larinya ke CFD bukan.
Kalau dulu kan untuk olahraga bersepeda dan.
Sekarang kan lebih banyak untuk hura huranya.
Kumpul, jalan-jalan, bahkan seperti bazar.
Ya, rame-rame ini kan keramaian gitu.
Nah, di situ juga ya kenapa kita punya CFD?
Karena di Jakarta ini atau di kota-kota di Indonesia ini.
Kita miskin tempat-tempat rekreasi.
Sehingga jalan-jalan raya.
Sumber untuk ya sumber ini, sumber rekreasi.
Tempat tempat rekreasi ini kan juga sebenarnya nggak make sense.
Tempat-tempat lain kan ada park atau taman taman yang besar.
Di mana orang bisa menghirup udara segar.
Kita harus akhirnya larinya kan ke jalan.
Itu juga yang bisa menciptakan keramaian yang sebenarnya tidak ya susah sekarang ini.
Tapi saya lihat banyak yang sekarang wah ini ya.
saya coba bersepeda
Nggak hanya di tanah air, tapi di mana-mana di Amerika.
Semua mau bersepeda, yang ada itu wah.
Sini pertanyaan boleh ya dari DPADP terkait CFD yang rencananya disebar di berapa
jadi untuk melakukan social distancing dengan olahraga di luar juga
Ditentukan ya seperti jalan non tol Antasari itu akan.
Digunakan sebagai CFD per wilayah. Ini apakah tepat?
Data DPADP. Ya, ini kembali lagi nih karena ada sekarang kebutuhan.
Kebutuhan untuk olahraga khususnya bersepeda meningkat.
Katanya sekarang jumlah sepeda itu yang dibeli itu luar biasa.
Sampai toko-toko sepeda ini kewalahan kan memenuhi permintaan.
Dari orang-orang yang ingin hidup sehat. Gitu.
Why not lah, kita cobalah daripada hanya memusatkannya ke satu daerah.
Apalagi kalau di CFD Sudirman Thamrin itu kan pas di Bundaran HI itu tuh kan wah bisa berjubel-jubel.
Kalau misalnya ada CFD yang memang mengurangi kepadatan, ya why not lah.
Tapi jangan ini, asal jaraknya itu bisa dijaga.
Kalau ya Antasari kan lumayan ya, cukup mungkin kalau jalan-jalan yang cukup besar.
Dan kalau jumlah jalan besarnya juga iya. Lebar,
Ini menurut saya bisa saja karena kemarin.
Minggu lalu ya saya cari tempatnya untuk olahraga, akhirnya lari ke UI.
Cari yang sepi ya Bu Desi ya, biar tidak berkerumun. Ya, wah.
Luar biasa ramai.
Semua orang. Ramai ya di sana ya, di UI ya?
Ya karena katanya kan saya lihat wah katanya GBK itu betul-betul full banget ya.
Akhirnya saya bilang oke kalau gitu kita coba ke UI. Oh, ternyata ramai sekali.
Semua orang punya pemikiran.
Padahal di jam 8, jam 7 pagi gitu. Itu sudah ramainya luar biasa.
Jadi memang ya Jakarta ini, hidup di Indonesia ini.
Kita mencari kenyamanan dari segi materi itu yang diutamakan kan.
Tapi sebenarnya kalau apa sih kenyamanan kehidupan yang harusnya kita miliki itu kan udara bersih.
Dan bersih.
Ada taman di mana kita bisa bermain.
Tempat-tempat yang tidak membahayakan.
Yang banyak pohonnya.
Yang udara segar sebenarnya kan itu.
Yang menjadi basis dari kebahagiaan kita sebagai manusia itu.
Cuman kita kan sudah atur sedemikian rupa sehingga ya salah fokus.
Semuanya fokusnya tuh bukan ke hal-hal yang sifatnya natural ya, nature ya.
Tapi lebih ke akhirnya mobil, punya mobil, ujung-ujungnya kena macet.
Jalannya macet, udaranya polusi.
Ingatkan bulan April lalu udara Jakarta, langit Jakarta begitu biru.
Tapi setelah PSBB dilonggarkan, transisi nomor satu polusi tertinggi di dunia malah.
Menurut data dari AQI, Air Quality Index.
Bu Desi, izin ini masih ada pertanyaan, nggak apa-apa ya. Kita.
Kita sediakan waktu sejam untuk seorang Bu Desi Anwar ya, karena banyak yang nanya.
Apa ya, Bu Desi?
Enggak apa-apa, tinggal beberapa menit.
Oke, ini dari Mas Soni Pratomo nih, teman saya nih dari Surabaya.
Bagaimana menurut Ibu tentang penggunaan face shield namun tidak memakai masker?
Sebentar, saya mau tambahin sedikit boleh, Bu? Karena ini kan ada juga yang lagi hot.
Diperbincangkan mengenai pramugari Garuda, ini kita sebut aja Garuda Indonesia yang
Ada penumpang yang komplain katanya nggak usah pakai masker, nggak kelihatan senyumnya.
Sweet ya. So Indonesia.
Ya. Senyum itu penting ya. Senyum itu iya.
senyum itu penting ya
Gimana Bu Desi dengan mengganti masker dengan face shield, tapi nggak menggunakan masker ketika pakai face shield?
Kalau begini ini mungkin lebih tepat ke ilmuwan ya, karena kenapa istilahnya masker.
Ya.
Apa sih yang ingin dicapai dengan kita menggunakan
Shield atau masker ini? Karena kan penularan dari COVID ini seperti kita ketahui kan lewat droplet.
Ya kan, droplet itu yang misalnya kamu bersin terus kan bisa.
Kalau terlalu dekat dengan orang lain kan bisa masuk mata atau bisa masuk hidung, bisa masuk mulut.
Dan di situ jadi masuk ke saluran pernafasan. Karena COVID ini kan yang diserang itu pernafasan kita.
Akhirnya kan paru-paru kita.
Nah, mungkin kalau ada misalnya kalau di ruang tertutup.
Bersin gitu, kemudian nggak, udaranya nggak ke mana-mana, mungkin jadi aerosol.
Aerosol itu dropletnya kan jauh lebih kecil lagi.
Sehingga facialnya saya lihat kan ada gap ya di sini ya.
Bisa masuk gitu atau bisa masuk dari bawah, nggak tahu.
Ini mungkin harus ke ini ya.
Ke saintis atau ilmuwan atau dokter yang bisa menjelaskan.
Tapi salah satu kenapa kita menggunakan supaya kalau kita tidak memegang muka.
Orang itu manusia katanya ya tanpa sadar itu dalam sehari itu bisa berpuluh-puluh kali itu megang wajahnya.
Termasuk saya, Bu Desi.
Terus hidungnya.
Gatel. Iya, enggak memang. Jadi salah satu kenapa masker atau itu di face shield itu digunakan.
Supaya kita tidak menjamah gitu.
Apalagi kalau kita habis pegang satu permukaan yang terinfeksi, terus habis itu kucek-kucek terus ini.
Dan di situ kita bisa menularkan COVID itu sendiri.
Jadi menurut saya sendiri ya cenderung pakai masker.
Tapi misalnya kalau kita perlu interview.
Atau ketemu orang agak deket ya pakai face shield atau mungkin belanja gitu.
Atau bahkan lebih bagus lagi dua-duanya.
Tapi yang jelas dua-duanya itu memang untuk mengurangi ya droplet ataupun virus itu bisa masuk ya.
Mungkin lebih bagus face shield dan masker.
Face shield dan masker.
Tapi banyak komplain nanti di penumpang Garuda, Bu.
Jangan pakai masker.
Ya, orang kan selalu Next boleh.
Bu Desi ya dari.
Komen ya di Indonesia ya.
New normal apakah COVID-19 bisa terkontrol atau malah justru akan ada banyak kasus positif?
Nah, ini gimana Bu Desi dengan kehidupan tatanan baru nanti kita bakal justru banyak kasus positif atau malah justru menurun di

Ini saya yang tadi saya sempat.
Sempat singgung adalah.
Banyak sekali sekarang yang tertular dan juga menular.
Menularkan, apalagi di daerah yang tidak melakukan social distancing atau PSBB dan lockdown itu adalah anak-anak muda.
Ya, kenapa? Karena mereka kan lebih mobile, mereka juga tidak bisa.
Self isolating dan mereka nggak bisa dibilangin lah. Ini yang terjadi di kenapa di Amerika Serikat itu sekarang luar biasa.
Tingginya itu adalah usia usia produktif.
Nah, apa implikasinya? Mungkin mereka sendiri tidak ada simptom atau gejalanya itu ringan, jadi orang tanpa
Gejala atau gejalanya itu ringan, tapi mereka bisa.
Jadi ini yang harusnya tuh jadi perhatian kalau kita anak muda merasa bahwa lo saya kan muda, sehat dan lain sebagainya. Iya.
Tapi bagaimana kalau misalnya punya orang tua.
Atau misalnya kalau punya orang yang dari segi kesehatan tidak sehat, itu yang harus di.
Pikirkan. Jadi kita masing-masing inilah.
Lebih peduli saja karena.
Berat itu pasti mereka yang memiliki penyakit penyakit.
Komorbiditas yang lain dan juga memang.
Mungkin sudah vulnerable ya.
Kaum pihak rentan.
Jadi pasti akan, menurut saya pasti akan meningkat kalau semakin banyak anak-anak.
Muda yang tertular bisa menularkan.
Baik, Bu Desi, terima kasih sudah sejam nih kita dengan Bu Desi Anwar. Iya. Minta maaf dengan penambahan 30 menit ini.
Seru sekali ya kita.
Mencuri waktu Bu Desi.
30 menit lagi tambahan. Oke. Yang saya catat tadi.
Ibu Desi adalah self distancing masih perlu dilakukan oleh semua siapa saja di mungkin di Indonesia dan.
Juga di negara mana pun juga koordinasi antar pusat daerah, apalagi daerah masih terdapat.
Ego sektoral tadi ya Bu Desi ya. Masing-masing kepala daerah masih ingin menunjukkan apa ya? Ya memang sudah tradisi dari Iya. sikap yang ego.
Dari dulu ini memang karena kita kan segalanya kan demokrasi ya. Ini pemilihannya semua kan.
Langsung. Jadi merasa ini ego sektoral ini ya memang karena secara sistem itu dibuat seperti itu gitu.
Kemudian yang saya catat juga, jangan dulu mengunjungi orang yang sakit, orang yang lahiran.
Gitu ya. Lebih baik diam di rumah saja atau jarang, jangan berkerumun dulu intinya.
Jangan ke CFD dulu kali ya, ke Thamrin Sudirman. Iya. Baik, Bu Desi Anwar, terima kasih. Mungkin ada
Yang mau disampaikan satu kalimat atau himbauan Bu Desi kepada kami semua yang nonton malam hari ini? Pokoknya stay safe. Ya, stay.
Safe, jaga kesehatan. Tanpa kesehatan itu ya kita tidak bisa melakukan apa-apa lah. Dan kesehatan.
Itu masing-masing adalah tanggung jawab kita sendiri. Kita tidak bisa komplain, ya kita tidak.
Bisa menyalahkan siapa-siapa, kita tidak bisa menyalahkan pemerintah juga. Kita kalau kita misalnya tidak menjaga kesehatan kita sendiri. Kalau kita
Masih kekeh untuk hidup tidak sehat, makan makanan yang tidak sehat, tidurnya juga kurang. Kalau kita
Masih tetap saja mau melakukan hal-hal yang merusak diri sendiri, ya you only have yourself to blame.
Ini adalah tanggung jawab yang kita diri kita masing-masing seharusnya bisa kita lakukan.
Kalau semua itu kita lakukan, kita sadar bahwa apa yang kita harus lakukan untuk
Memproteksi diri dan memproteksi orang yang kita cintai dan untuk memproteksi.
Orang lain. Saya rasa COVID ini tidak perlu ditakuti karena justru rasa ketakutan, rasa
Stres ini bisa jauh lebih membuat kita depresi ya, makan mungkin bisa lebih sakitnya lebih karena.
Stres sama ketakutan daripada COVID itu sendiri. Secara wajar-wajar saja lah. Use your common sense.
Dan juga Diawali dari diri sendiri dan keluarga, kata Farida Aryani. Jangan lupa pakai masker. Terima kasih, bersyukur.
Bergabung, alhamdulillah ya, Bu Desi ada yang bergabung.
Terus merasa bersyukur. Kemudian tadi ada juga yang menyatakan I read your books. Ya, Bu Desi.
Kan baru launching buku ya kemarin ya, Bu Desi. Mungkin ada yang belum tahu nih, Bu, buku apa?
Yang kira-kira Itu namanya going offline. Jadi going offline. Jadi bagaimana kita meletakkan
Gadget kita untuk sesaat ya. Karena gadget itu membuat kita itu sangat sibuk, terdistraksi.
Dan apa yang kita bisa lakukan untuk kembali ke diri sendiri supaya tidak hanyut dalam semua ini.
Tidak hanyut dalam keadaan, tidak hanyut dalam stres, dalam ketakutan, tapi kembali kepada diri sendiri.
Melalui online kan Ibu Desi? Kan nggak harus ke mall, ke toko buku. Kalau iya. Bisa ya di Gramedia. Oh,
Bahasa Inggrisnya juga bahkan dalam bentuk e-book. Oh, ada dua ya. Mau ada e-book plus versi Indonesia juga. ada versi bahasa Inggris
Ya, tapi kalau tidak salah nanti bulan Juli versi bahasa Indonesia juga akan dicetak. Tuh, ditunggu ya teman-teman. Iya.
Tadi juga ada salam dari Prabu Revolusi nih, Bu Desi yang halo Mas Prabu tadi momen di.
Di Instagram live kita. Prabu, Ya, oke, terima kasih Bu Desi dan juga semua yang nonton pada malam hari ini.
Terima kasih, selamat weekend ya Bu Desi. Sudah gabung dengan CNN Indonesia TV. Assalamualaikum Bu Desi.
Baik teman-teman, itulah live Instagram bersama Desi Anwar, Dewan Redaksi CNN Indonesia TV pada
Malam hari ini pukul 18.30 hingga pukul 17.30 hingga pukul 18.30 saat ini. Saya kembali mengingatkan.
Esok hari ada dua live Instagram yang akan kami bawakan. Pertama pukul 11 siang.
Waktu Indonesia Barat yang akan mengundang kepala daerah favorit saya nih, meskipun saya tidak berasal.
Dari Surabaya, tapi saya mengidolakan ibu ini, Bu Tri Rismaharini dari Surabaya, Wali Kota Surabaya.
Akan berbincang dengan kita semua besok pada pukul 11 menuju tatanan kehidupan baru bersama saya.
Anchor CNN Indonesia Heranof Bashir pukul 11 waktu Indonesia Barat, Sabtu 27 Juni atau esok hari. Dan di
Malam harinya akan ada juga teman saya Tiffany Retama.
Sebentar saya akan mencoba untuk menampilkan.
Ini dia, bawa harum negeri lewat prestasi.
Akan ada Tiffany Retama pada pukul 18.30 ya waktu Indonesia Barat dengan Dr. Nadira Nurainia Viva.
Master of Public Health Harvard University yang akan berbincang mengenai bahwa harum negeri lewat prestasi.
Nah, besok hari ada dua live Instagram di @cnnindonesia TV.
Terima kasih sudah bergabung malam hari ini teman-teman yang tadi sudah bertanya ke kami.
Ke CNN Indonesia TV dan juga tadi juga ada Mas Prabu ya, Mas Prabu Revolusi, salah satu senior anchor CNN Indonesia.
Yang menjadi panutan saya di dunia jurnalistik ini.
Terima kasih, selamat malam.
Assalamualaikum.